Kasih informasinya nggak?
Gue akan bahas soal ini.
Biar cepat clear. Lo benar.
Gue balik ke kamar Andin ya.
Ada kemungkinan.
Elsa bekerja sama dengan mamanya.
Apa benar Mama Sarah yang lakuin itu?
Yang punya nomor itu Mama Sarah.
Dan gue udah cek atas nama Tante Sarah.
meski orang menteri
nggak akan dicocok
kemang mewah mana selamanya enggak
aduh siapa dia siapa

Makasih informasinya, Angga.
Gue akan bahas soal ini.
Biar cepat clear. Lo benar.
Gue balik ke kamar Andin ya.
Satu hal lagi, Al, gue mau nanya.
Lo masih ngerasain soal Nena?
Kehamilan keberapa ya, Bu?
Semoga sehat-sehat terus Ibu ya.
Yang dua.
Yang satu yang pakai baju putih itu suami saya ya.
Satunya lagi yang tinggi itu sahabatnya.
Ganteng dua-duanya ya, Bu?
Tadi saya lihat suami ibu berantem di kantin.
Sama laki-laki sih, Bu.
Tapi saya lihat suami ibu juga marah banget.
Kamarnya sudah saya bersihkan ya, Bu.
saya sudah selesai sesuaikan
Kan.
Mas Al kok gak cerita sama aku ya?
Mengenai identitas dan jati diri Reina.
Lo masih sembunyiin dari Andin.
Lo masih rahasiain semuanya.
Tadinya gue mau cerita semuanya hari ini nggak.
Gue mau cerita semuanya.
Karena makam anaknya kebanjiran.
Gue udah pasrah.
Tapi ternyata tadi di makam Andin jatuh.
Dan tadi Andin hampir aja keguguran.
Gue panik banget gak?
Makanya gue mengurungkan niat gue untuk cerita semuanya.
Gue mau menjaga kandungannya Andin kan.
Itu kenapa sih segini takutnya?
Kalau lo berusaha untuk menjaga kandungan Andin.
Apalagi kandungan Andin itu lemah.
Ya lu gak salah.
Ini kabar bahagia buat Andin.
Itu artinya selama ini Andin berpikir Nindi sudah meninggal.
Ternyata masih hidup. Ada apa, Mas? Hmm? Apa yang pengen
Kuat. Apa sih? Ada apa? Nindi masih
Nindi belum meninggal. Apa sih, Mas? Kamu jangan aneh-aneh deh. Saya serius. Saya serius. Nindi.
Masih hidup. Selama ini dia selalu di dekat kamu, selalu bersama kamu. Rena itu Nindi nih. Dia anak kamu. Rena. Maksudnya Rena anak. Maksudnya gimana sih?
Me, never had a lot of shit.
Hard, struggle just to be me. Had to rise up.
Had to do just to feed.
Me and what was left over I put.
Towards my dreaming, but the only thing in life.
Life that has.
Meaning are the things.
For believe me, take into your hands.
A plan, your own hands.
And damn, I feel like no one takes accountability.
Ability, they want the
Willing to put.
A cold shower, scream until

ternyata emang gak ada apa apa disana
Itu orang bodoh, Mas. Pasti selama ini aku menangisi kuburan yang kosong. Ternyata emang gak ada apa-apa di sana.
Harusnya kamu ngomong begitu ke Elsa, bukan sama saya nih.
Elsa yang membuat ini semua tuh Elsa.
Yang berbohong itu Elsa, bukan saya.
Elsa yang ngelakuin ini semua, Nin.
Dia yang bilang ke semua orang kalau anak kamu udah meninggal.
Dan dia yang buang Nindi ke panti asuhan Mutiara Bunda.
Kamu gak apa-apa kan?
kamu gak mau tidur
Saya panggil dokter ya.
Aku mau ke rumah Mas Nino sekarang.
Sampai jumpa.